Ya, berikutnya kami akan ajak Anda menuju ke KPU Pusat yang berada di Jakarta untuk melihat kondisi terkini di sana.
Ya, seperti yang Anda saksikan saat ini merupakan gambar terkini dari area luar gedung KPU RI yang berada di Jakarta.
Bahwa hari ini PDI Perjuangan dan Partai Nasdem rencananya akan mendaftarkan bakal calon legislatifnya ke KPU.
Ini dia situasi terkini di sana yang bisa kita saksikan bersama.
Ini masih berada di area luar ya, karena memang sudah seperti menjadi hal yang biasa dilakukan pada saat pendaftaran bakal caleg.
Maka partai kemudian juga ada iring-iringan yang biasa dilakukan.
Terlebih lagi saat ini kondisi Indonesia nampaknya sudah
Longgar ya pasca pandemi yang terjadi.
Ya, memang sebelumnya Partai PDI Perjuangan ini berencana datang ke KPU pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Dan nantinya pada pukul 11 waktu Indonesia Barat, Partai Nasdem juga akan mendaftarkan bacalegnya ke KPU pada pukul 11 siang nanti.
Iya, dan ini memang sudah berdasarkan informasi yang diberikan terlebih dahulu oleh masing-masing partai. Ini sepatu gue udah sesuai kan?
Yaitu Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP dan Partai Nasdem.
Yang akan mendaftarkan calon anggota legislatif atau calegnya dari masing-masing partai.
Dua partai pendukung pemerintah Jokowi ini memang beda kubu capres ya untuk 2024 nanti.
Tapi akan mendaftarkan pada waktu yang berdekatan.
Nampaknya ini sesuai dengan
Dan memang KPU ini telah membuka pendaftaran calon legislatif DPR dari tingkat pusat hingga kabupaten kota.
Mulai tanggal 1 Mei 2023 hingga tanggal 14 Mei 2023.
Dan nampaknya ini sudah 11 hari dibuka, namun baru PKS, Partai PKS dan juga Partai Hanura.
Yang mendaftarkan kader.
Mereka ke KPU pada hari Senin kemarin dan juga pada hari Rabu.
Artinya baru ada dua ya yang resmi mendaftar begitu.
Artinya masih ada 16 partai politik peserta pemilu 2024 yang belum mendaftarkan bakal calegnya.
Dan hari ini kita bisa melihat bersama PDIP nampaknya sudah bersiap bersama dengan rombongannya.
Saat ini sudah berada di depan gedung.

Artinya betul sesuai dengan jadwal dan sesuai dengan surat pemberitahuan yang sudah diberikan oleh kedua partai.
Bahwa PDI Perjuangan akan mendaftarkan calon anggota legislatifnya dan menyusul rencananya pukul 11 siang nanti.
Partai Nasdem pun akan melakukan pendaftaran ke KPU RI, pendaftaran bacalek DPR RI dari masing-masing partai.

kpu ri artinya betul sesuai dengan jadwal dan sesuai dengan surat pemberitahuan yang sudah diberikan oleh kedua partai
kpu ri artinya betul sesuai dengan jadwal dan sesuai dengan surat pemberitahuan yang sudah diberikan oleh kedua partai